Miguel Cotto punya arti penting untuk seorang Daud Chino Yordan.
Bukan hanya sebagai idola, tapi juga sumber inspirasi.
Setiap kali berlatih, Daud akan memutar video Cotto untuk mencari semangat.
Selain itu, ia juga akan mengenakan sarung tinju warna pink.
Warna yang disukai Koto.
Kenapa saya memang sangat mengidolakan dia?
Karena memang bagi saya style, skill, kemampuan dia, apa yang dimiliki oleh dia itu.
Itu yang sebenarnya yang dibutuhkan oleh seorang petinju.
Buah dari saya mengidolakan itu, sampai-sampai anak saya saya namakan sama dengan dia.
Karena memang buat saya lewat nama itu.
Selain mengingatkan saya terhadap idola saya.
Yang kedua, barangkali anak saya bisa mengikuti jejak dia.
Daud punya alasan penting di balik obsesi itu.
Gaya bertinju Cotto pernah menjadi sumber inspirasi ketika ia diejek sebagai penakut.
Di zaman tinju amatir, di zaman saya masih kecil, di zaman tinju amatir.
Saya adalah petinju dianggap petinju penakut.
Petinju yang nggak punya mental.
Dan itu tuh nggak cuma satu dua orang.
Semua orang mengklaim saya seperti itu.
Jadi saya merasa terusik.
Akhirnya buah dari hal itu.
Saya berpikir bagaimana caranya.
Bahwa saya ingin nunjukin kepada mereka.
Bahwa saya bukan penakut.
Tapi saya bertinju pakai cara, pakai strategi, pakai akal.
Petinju bukan berarti kita jual beli pukulan langsung dianggap berani.
Atau kita pukul-pukul lari, kita dianggap tangguh.
Tapi ini kan masalah teknik akal.
Cara.
Akhirnya saya merevolusi diri saya.
Deng, ketemulah Miguel Cotto ini.
Akhirnya salah satunya lagi balik lagi, foto lagi.
Pengaruhnya ada ternyata gitu.
Itulah yang membuat karakter saya sekarang lebih seneng.

aku namunpercaya aberang cd nya
sambil setelah amazon lima g itu disambung
itu ada bon rep hayp
itu masih pen yrm
yang di welter